Kak, ini materialnya dia dari polyester. Nah, untuk kakak yang suka traveling itu bisa banget pakai.
Dari seri ini, Kak. Selamat berlibur, Sobat Kompas TV. Senang sekali karena saya juga mau liburan.
Ceritanya saya mau healing nih ya. Tapi ada yang kurang karena saya tuh belum punya perlengkapan-perlengkapan.
Mas, saya tuh lagi nyari untuk outdoor, tapi yang apa ya, cepet nyerap keringat gitu kali.
Ya. Oh, boleh. Heeh. Paling saya bisa rekomendasi untuk seri Skidmore Vest ini ya Kak. Mm-mm. Mm-mm. Ini materialnya dia
Dari polyester. Nah, untuk kakak yang suka traveling itu bisa banget pakai dari seri ini, Kak. Dia juga
Dilengkapi teknologi yang namanya wind block, jadi udah tahan angin dan juga dia udah water repellent.
Jadi untuk gerimis ataupun percikan air itu udah aman banget. Oke, jadi ini vestnya maupun ini juga.
Nyerap keringet banget ya Mas ya. Iya, bener banget Kak. Dia juga udah nggak bikin panas Kak, karena udah dilengkapi.
Dengan furing di bagian dalamnya. Ah, oke. Terus ada hoodie-nya juga ya, Mas ya? Iya. Iya, betul banget. Hoodie-nya juga dia bisa
Nah, Mas, saya juga butuh tas nih. Boleh, Kak. Kalau misalnya untuk traveling? Boleh banget.
Saya bisa saranin dari seri ini Kak, ini dari seri Camface Kamera Shoulder Kak. Nah, dia juga dilengkapi
Dengan 3 resleting dan juga dia udah ada kompartemen untuk kameranya Kak. Barangkali kakak suka traveling bawa kamera, ini udah aman banget. Gitu.
Wah, pas banget sih, aku emang suka ngevlog-ngevlog.
Udah dapet barangnya. Selamat berlibur buat semua sobat Kompas TV. Dan sekarang aku mau
Healing dulu. Dadah. Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran.
Digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.